Kita ke informasi bisnis, hampir 2 tahun terkena dampak pandemi COVID-19.
Pelaku usaha di sektor perhotelan dan restoran mencoba bangkit.
Dengan berupaya menggarap potensi wisata industri di wilayah Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Perhimpunan Hotel Restoran Indonesia atau PHRI Kabupaten Bekasi.
Yang akan digelar pada 18 sampai dengan 19 Januari.
Di salah satu tempat wisata di Kabupaten Bekasi.
Acara ini digelar guna membangkitkan perekonomian di sektor perhotelan dan restoran.
Yang selama 2 tahun terpuruk akibat pandemi COVID-19.
Selain itu, acara ini juga menjadi tonggak akan dikembangkannya wisata industri.
Di Kabupaten Bekasi yang dikenal sebagai kota kawasan industri terbesar se-Asia Tenggara.
Salah satunya kita melakukan promoting, di mana nanti mulai hari ini.
Sampai tanggal 18 dan 19.
Itu anggota dari PHRI yang sudah tergabung.
Baik hotel maupun restoran melakukan great sale.
Membangun pariwisata khususnya di Kabupaten Bekasi gitu.
Sehingga seluruh anggota yang telah tergabung di PHRI ini.
Juga bisa membantu pemerintah khususnya dalam meningkatkan pariwisata di Kabupaten Bekasi.